Kementerian Perhubungan akhirnya mengeluarkan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 118 Tahun 2018.
Yang mengatur penggunaan taksi daring atau online.
Aturan taksi baru memberikan wewenang kepada Menteri Perhubungan.
Untuk menghitung skema biaya atau tarif yang diterapkan oleh taksi online.
Tarif atas dan tarif bawah ditetapkan oleh menteri dan gubernur daerah di tempat taksi online beroperasi.
Kisaran tarif yang ditentukan adalah Rp3.500 hingga Rp6.500 per kilometer.
Peraturan menteri ini memberikan peluang untuk kepala daerah menentukan tarif melalui peraturan gubernur.
Artinya taksi online tidak lagi bisa menetapkan harga promo yang jauh di bawah harga rata-rata.
Selain itu, peraturan ini juga mengatur kuota operasi taksi online di berbagai daerah.